Kita merasa pencemaran nama baik karena foto kita yang ditampilkan, sementara.
Memang kita dipakai waktu presiden datang kan, tapi satu hari itu aja. Satu hari itu aja. Ya, sementara kita kan tidak dipakai waktu balapan. WSBK. Ya, kalau presiden datang itu ya, berapa kali presiden datang itu kita selalu dipakai. Tapi itu aja kan. Dan tidak pernah ada hujan. Alhamdulillah tidak pernah hujan karena Tuhan yang.
setelah adanya pengaduan berarti bagaimana
Nanti dari kami menerima surat pengaduan dari pihak yang merasa dirugikan.
Tersebut kami akan ajukan ke pimpinan.
Pimpinan. Keputusan berikutnya kami menunggu pimpinan untuk proses lebih lanjut.